Nah, tapi tentu saja seperti yang sudah saya katakan juga kemarin begitu mengangkat kasus ini bahwa kekerasan dan pelecehan seksual jika memang ini masuk ke dalam kasus tersebut bisa terjadi di mana saja dan dapat menimpa siapa saja.
Ya, jika pelecehan seksual terjadi pada orang-orang terdekat kita, ada beberapa hal yang bisa kita lakukan untuk menolong korban, pemirsa.
Yang pertama tentu adalah mendengarkan ya, ini menjadi hal yang penting agar korban bisa bersuara.
Keterampilan mendengar secara aktif ini mencakup memberikan empati, lalu juga ketulusan dan kesabaran untuk bisa membantu kita dalam memahami pesan dan juga perasaan korban sehingga bisa meyakinkan korban untuk bercerita tentang bagaimana, kapan, kenapa, di mana, serta siapa yang terkait dengan kejadian yang menimpa korban.
Namun kita juga tidak harus mempermasalahkan atau memaksa jika korban diam dan tidak mau menceritakan.

Kemudian kalau kita bicara
Soal berempati, jangan memojokkan korban tersebut.
Yang harus kita lakukan justru berpihak kepada korban atau berempati menjadi salah satu hal penting bagi korban.
Kita bisa menempatkan diri kita pada posisi korban tanpa harus larut di dalamnya.
Jadi dengan cara ini kita bisa memahami korban dan membantu korban untuk bisa mengungkapkan kejadian yang menimpa dirinya.
Nah, korban pelecehan seksual ada kalanya cenderung akan menyalahkan dirinya sendiri atas kejadian yang terjadi pada dirinya.
Sebagai orang terdekat, kita harus bisa menciptakan rasa nyaman dengan meyakinkan korban bahwa dia tidak sendirian dan tidak usah menyalahkan diri sendiri.
Kita juga bisa meyakinkan korban untuk berani melakukan langkah-langkah lebih lanjut.
Selanjutnya kita bisa memberikan informasi kepada korban jika apa yang menimpa dirinya adalah tindakan kriminal.
Sehingga korban bisa lebih mengerti terkait hak-hak dirinya sendiri. Pelaporan serta juga nanti pasti akan ada pendampingan dari pihak-pihak terkait.
Dukungan untuk korban. Dukungan juga perlu dilakukan untuk membangun kesadaran setiap individu agar kekerasan seksual tidak terjadi lagi pada siapa pun.